Dengan membawa bukti berupa foto dan video,
Lembaga swadaya pemerhati buruh migran, Migrant Care.
Mendatangi ruang pengaduan Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Jalan Latuharhary, Menteng, Jakarta Pusat, Senin siang.
Kedatangan mereka untuk melaporkan langsung temuan kerangkeng manusia.
Di lahan belakang rumah Bupati Langkat, Sumatera Utara kepada Komnas HAM.
Temuan tersebut berdasarkan laporan dari masyarakat.
Bersamaan dengan operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK.
Terkait kasus dugaan korupsi yang melibatkan Bupati Langkat.
Terbit Rencana Perangin-angin.
Pihaknya menemukan 40 orang pekerja sawit yang diduga bekerja di ladang.
Milik Bupati Langkat tapi mendapat perlakuan tak manusiawi.
Dengan menampung para pekerja di dalam kerangkeng yang berada di rumahnya.
Para pekerja yang jumlahnya mencapai 40 orang menderita luka lebam.
Terkait kasus dugaan korupsi.
Ternyata itu juga membuka kotak Pandora kejahatan yang lain.
Yang diduga pelakunya orang yang sama.
Yaitu kepala daerah di sana yang tertangkap KPK.
Ada pekerja sawit yang bekerja di ladangnya.
Yang ternyata kita menemukan 7 perlakuan kejam dan tidak manusiawi.
Yang kita duga sebagai.
Perbudakan modern dan juga perdagangan manusia.
Menanggapi laporan tersebut, Komisioner Komnas HAM mengaku akan
Segera mungkin mengirimkan tim ke lokasi untuk melakukan penyelidikan mendalam.
Akan segera kirim tim ke sana, ke Sumatera Utara itu.
Terus juga berkomunikasi dengan berbagai pihak.
Kenapa kami harus cepat?
Karena karakter kasus kayak begini.
Dalam konteks skenario hak asasi manusia memang harus cepat.
Apalagi kalau ada dugaan terjadi penyiksaan.
Pihak Komnas HAM juga akan melibatkan aparat kepolisian.
Untuk membantu proses penyelidikan terkait temuan tersebut.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.